Tapi untuk lebih memastikan.
Kita lihat wajah mereka satu persatu.
Tapi sembunyi juga.
Siapa ya yang pakai baju warna ungu?
Tadi yang ada yang takut disunat loh.
Nyampe ke kolong-kolong meja loh.
Sampai oh lala.
Baru dengar suara ustadz bohongan aja.
Nyampe ah ah ah.
Aku kaget.
Kamu jahil sih jadi orang.
Itu.
Pak Ustadz Musa akan datang ke kamar-kamar kita.
Pasti sekalian ngedata kita deh.
Pasti kita didaftar.
Habis itu kita ikut sunat massal.
Maksud kalian ke sini ngapain?
Kalian berdua ini.
Buat ngumpet dari Ustadz Musa.
Kalau iya kenapa?
Kalau iya kenapa?
Berarti kalian sama aja.
Kayak yang pakai baju ungu.
Belum takut disunat.
Yang pertama takut disunat siapa?
Yang takut disunat siapa?
Kan aku udah sunat.
Tapi itu takut kan? Ya biarin aja. Ya kan aku tak. Udah, stop. Jangan bersisik. Berisik. Udah kencang salah lagi. Tahu garing. Kita tuh harus kompak. Iya, Ustaz.
Alhamdulillah.
Gulali.
Mau nemenin saya patroli.
Pergi ke Krukut. Cakep. Saya nemenin.
Jangan buka kartu. Pak De.
Satu kehormatan yang diberikan kepada Pak Ustadz, kepada saya. Saya pertama kali membuka ini pintu.
Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak De. Alangkah baiknya kita laksanakan hari ini. Iya, Pak De. Betul. Betul.
Permisi. Iya, Pakde, silahkan Pakde. Kayak mau pembukaan madrasah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Biasanya tiga kali ya, Pak Ustadz.
Iya, tiga kali ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau tiga kali nggak ada jawaban, berarti kita.
Buka. Buka aja, Pak De. Bukanya yang banyak. Iya. Pak Ustadz. Iya, Pak De.
Tak usah suruh buka, saya buka ya kosong.

Kalau dokter tuh salah motong bisa habis semua. Sungguh mengerikan.
Ah, udah Kak, kamu tenang aja. Nggak sakit kok, palingan kayak cuma digigit semut. Betul tidak?
Ya betul sih, tapi semutnya semut rang-rang seember langsung habis.
Ada ini, Pak Ustadz.
Tapi untuk lebih memastikan, alangkah baiknya kita lihat wajah mereka satu persatu.
Baru dengan begitu kita bisa tenang.
Di sebelah sana, saya sebelah sini ya.
Kok mukanya lebar-lebar ya?
Banyak makan ya anak-anak.
Pakde, saya senang bukan kepalan.
Selama mereka di pesantren, akhirnya mereka tumbuh lebar. Pipinya pada kotak-kotak semua.
Enggak ah, orang mereka lagi pada tidur.
Oh iya pas saya pegang kok badan sama kaki segaris semua itu puding.
Sabar, belum tentu mereka kabur.
Keluar kamar sebentar atau ke mana gitu.
Ini pasti mereka itu takut saya data.
Sobri, Dodot, Haikal, Lukman, Indra pasti takut saya datang.
Kita minta pertolongan.
Kita sebarin sama semua pondok pesantren kunanta kalau mereka kabur.
Ke mana sih Haikal kabur.
Aduh. Aduh.
Maaf, gak sengaja.
Tega banget dah.
Malam-malam bawa cucian.
Jatuh cucian deh jadinya.
Besok pada numpuk kerjaan saya.
Ya udah, diri deh, diri deh.
Tuh kan, tuh kan.
Ngurusin positif pade hilang deh.
Pakde hilang deh.
Aduh, ke mana Pak de ya?
Suaranya ada orangnya.
Gak ada, mau pada sekecil itu apa?
Tadi kan ada di sini kan?
Nah, sini sini.
Tadi kan gini nih.
Bisa nggak ada gitu ya?
pos siti lewat saya tunggu kita berang
pak deh ilang ya
Sekarang ke mana Pak D nya?
Aduh, Pak Ustadz.
Itu paling nyungkem.
Ya Allah, Pakde.
Ya Allah, Pak De.
Ya Allah ya Karim, Pak De.
Ngapain nyungkep di situ?
Pak de dari kapan di situ?
Mau diceritain dari awal.
Waktu itu lari.
Kayak begini nih.
Ini nggak ada yang nolongin nih. Aduh.
Udah rumah Ustadz.
Biarin aja dia nyungkep di situ.
Sampai subuh dia begitu.
Mati itu namanya.
Sama yang lain.
Panik ini gimana caranya?
Gelisah loh.
Gelisah lo dia lo.
Oh, itu lagi gelis.
Apalagi lagi kalut ya.
Jangan sampai terjadi lagi.
Lo kok jadi nanya ke saya?
Kudunya bagaimana ini Ustadz?
Baiknya sih teriak.
Yang ada kebersamaannya.
Kita panik, positif juga panik.
Oh, jadi teriak bersama.
Satu, dua, tiga.
Sampai jumpa.